Ratusan ekor ikan hiu di penangkaran Pulau Karimun Jawa mendadak mati secara bersamaan.
Meski bukan jenis hiu yang dilindungi, peristiwa ini dilaporkan ke polisi.
Diduga hiu jenis karang tersebut mati diracun.
Matinya ratusan ekor ikan hiu di penangkaran Pulau Karimunjawa ini mulai terjadi 7 Maret 2019.
Dan terus berlangsung secara beruntun.
Dalam waktu 2 hari sedikitnya 110 ekor hiu yang dipelihara mati.
Sehingga harus dikeluarkan dari kolam penangkaran.
Chunming, pemilik tempat penangkaran, mengungkapkan.
Tidak ada tanda-tanda awal yang spesifik bila hiu yang dipelihara akan mati.
Meski belum diketahui pasti penyebabnya, Chunming menduga.
Hiu yang ia pelihara selama hampir 40 tahun tersebut mati karena keracunan.
Entah secara alami ataupun dilakukan seseorang.
Racun. Hadapannya habis ini. Tetap saya tuntut. Saya minta polisi harus turun mengungkap. Tapi Karimun itu tidak besar, penduduknya sedikit.
Bukan Jakarta, kota Semarang. Ya.
Tim gabungan Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Tengah dan Polres Jepara.
Turun ke lokasi untuk mengambil sampel darah, daging, dan jeroan dari ikan hiu yang mati.
Serta air kolam penangkaran, juga air laut di sekitar tempat penangkaran.
Sampel akan diteliti di laboratorium Jepara dan Yogyakarta.
Untuk mengetahui ada tidaknya kandungan racun atau zat berbahaya di tubuh hiu.
Itu sekitar hasil lab itu akan keluar sekitar kurang lebih 15 hari lagi.
15 hari lagi akan keluar hasil lab.
Itu yang sudah kemarin lab yang di tingkat Jepara masih belum bisa, kemudian dikirim ke Jogja.
Penangkaran hiu yang dilakukan oleh Chunming di kawasan Karimun Jawa.
Sudah berlangsung selama 40 tahun.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.